Presiden Joko Widodo sempat melontarkan kekecewaannya terhadap kementerian dan lembaga yang masih mengandalkan produk impor.
Padahal barang-barang yang diimpor itu justru sudah diproduksi dan dibeli dari dalam negeri.
Apa kemudian makna kekecewaan Presiden Jokowi soal ketergantungan sejumlah kementerian dan lembaga terhadap produk impor?
Dan apa juga sesungguhnya yang membuat produk-produk tersebut masih impor?
Kita diskusikan lebih lanjut dengan narasumber yang sudah terhubung secara virtual, Tauhid Ahmad, Direktur Eksekutif Indef.
Selamat sore Pak Tauhid.
Baik, sehat Pak Tauhid, sehat Pak?
Oke, terima kasih Pak Tauhid sudah bergabung.
Kita langsung saja diskusi soal pernyataan Presiden kemarin ya.
Gini Pak Tauhid, kita sepakat mungkin kalau kita cinta produk lokal ini semangatnya tentu bagus ya.
Tapi kemudian pernyataan Jokowi ini soal benci dengan produk impor begitu ya, dengan produk asing ini justru bikin gaduh, jadi polemik, jadi perbincangan.
Sebenarnya memaknai pernyataan presiden ini bagaimana dari perspektif ekonomi, Mas Tauhid?
Ya, Presiden kecewa dengan jajarannya.
Melihat, kita lihat Pak Jokowi dulu pada waktu awal sempat katakanlah kesal.
Mengenai impor yang cukup besar dan pada saat itu pemerintah sudah menyampaikan untuk melakukan kebijakan subsidi impor.
Artinya seluruh produk produk yang semula diimpor bisa dilakukan di dalam negeri.
Targetnya itu sekitar 35%.
Mungkin realitasnya jauh di bawah itu. Yang pertama.
Yang kedua sebenarnya kekecewaan saya tangkap juga dari sisi regulasi sebenarnya.
Nah,
Pak Presiden sudah membuat satu regulasi dalam satu peraturan pemerintah ya.
Mengenai PP 29 tahun 2018 tentang pemberdayaan industri.
Di mana pemerintah mewajibkan penggunaan komponen dan produk dalam negeri pada lembaga pemerintah.
BUMD, dan pemerintah hingga lembaga pemerintah termasuk pemerintah daerah.
Bahkan sudah ada kepres sejak tahun 2018 nih.
Namanya tentang tim nasional peningkatan penggunaan produk dalam negeri.
Terutama dalam pengadaan jasa pemerintah.
Nah, saya kira satu hal yang wajar karena Indonesia sendiri kan belum meratifikasi satu perjanjian.
Di mana dalam keputusan tersebut ada yang di bawah naungan World Trade Organization atau WTO.
Bertujuan membuka kesempatan bagi pelaku usaha negara yang berpartisipasi dalam pengadaan barang dan jasa pemerintah.
Nah, karena kita hanya observer dan belum menjadi anggota, sebenarnya kesempatan.
Katanya memang jauh daripada itu.
Sebagai data misalnya, hanya misalnya untuk kementerian lembaga.
18%. Artinya sekali memang dari sisi birokrasi sendiri yang tidak memanfaatkan untuk penggunaan produk.
Dalam negeri dalam pengadaan jasa pemerintah.
Wajar kalau misalnya tadi beberapa produk yang sebenarnya bisa didapat.
Bisa dilakukan oleh produsen produsen dalam negeri.
Namun memang sebenarnya ini otokritik juga bagi katakanlah industri kita.
Apakah industri kita juga mampu bersaing dengan kemajuan teknologi maupun produk produk yang dari luar.
Dengan harga yang relatif murah dan kualitas dalam negeri.
Nah, ini yang saya kira juga menjadi catatan penting begitu, Mas.
Artinya kemudian ini soal kebijakan polisi yang keberpihakannya belum sepenuhnya begitu ya.
Terhadap produksi barang dalam negeri.
Tapi gini, alasannya selama ini apa sih yang membuat kementerian dan lembaga ini getol sekali untuk mengimpor?
Karena katanya juga secara kuantiti dan harga jika dibandingkan dengan produksi dalam negeri.
Ini juga sangat jauh berbeda.
Sehingga kemudian inilah yang membuat.
Impor barang ini masih terus terjadi hingga hari ini.
Ya, saya kira memang ada satu syarat dalam pengadaan barang dan jasa.
Itu adalah kualitas bagus, harga murah. Ya.
Jadi tidak ada tadi ya TKDN-nya itu menjadi prioritas.
Memang kalau kita lihat.
Isinya adalah kelemahan dalam pengawasan.
Kementerian Perindustrian saya lihat sudah melakukan katakanlah mapping beberapa produk.
Misalnya produk teknologi.
Produk.
Besi, kemudian produk.
Makanan dan sebagainya berapa persen.
Yang impor, berapa persen yang lokal.
Nah, tetapi memang.
Soal peningkatan ini yang masih kurang.
Apalagi pada beberapa produk.
Yang tingkat value-nya itu tinggi tinggi.
Sekali seperti kesehatan dan sebagainya.
Saya kira ini belum.
Menjadi perhatian untuk fokus.
Untuk produk di dalam negeri begitu.
Kasus misalnya pada saat.
Kemarin kita mengalami pandemi sampai hari ini.
Produk-produk impor masih.
Dominan untuk penggunaan.
Alat alat kesehatan, obat, dan sebagainya.
Dan ini memang tidak bisa.
Dipecahkan oleh satu kementerian, tapi butuh.
Nah, ini yang belum ada adalah.
Koordinasi lintas kementerian.
Misalnya BUMN, Kementerian Perindustrian.
Maupun kementerian lain yang.
Turut mendukung lahirnya produk.
Dari dalam negeri begitu, Mas. Oke.
Kalau dilihat ya beberapa.
Orang mengatakan bahwa.
Barang-barang yang diimpor.
Kalau teknologi tinggi kan tentu.
Ada alih teknologi.
Yang bisa dilakukan.
Tapi kemudian yang disebutkan kemarin.
Oleh presiden ini memang.
Barang-barang yang sebenarnya dari produk.
Lokal pun juga tersedia.
Betul, Mas. Misalnya.
China masuk ke kita ya untuk produk pertanian.
Dan itu bisa diproduksi di sini.
Tetapi memang kita lihat di produksi.
Di sini jatuhnya lebih mahal.
Sehingga itu lebih mudah.
Bagi para pengada barang jasa.
Lebih murah, lebih impor.
Gitu ya. Karena apa? Pertama.
Kita tidak bisa mendapatkan.
Bahan baku yang sesuai.
Karena itu saya kira memang.
Dukungan agar tadi industri.
Dalam negeri mendapatkan.
Fasilitas apakah kredit perbankan.
Yang murah, kemudian.
Bahan baku yang terjangkau dan sebagainya.
Jadi bukan persoalan harga saja.
Tapi di industri dalam negeri.
Yang kurang dapat dukungan agar.
Bisa berkembang dan bersaing dengan produk.
Dari luar begitu. Yang kedua.
Ini mengenai TKDN, saya kira memang.
Harus katakanlah ada.
Pengadaan barang dan jasa.
Kalau TKDN itu akan memiliki nilai.
Yang lebih ketimbang.
Ini yang belum ada dalam formulasi.
Pengadaan barang dan jasa kita.
Jadi ini yang membuat ketergantungan.
Impor lebih tinggi ketika.
Dilihat hanya dari sisi harga saja.
Oke, sampai kapan Mas Tauhid kita akan
Siap agar memiliki daya.
Saing dan juga nilai jual produk.
Gitu. Infrastruktur Saya kira ini butuh waktu proses yang.
Panjang ya. Kalau kita lihat.
Kita sangat rendah sekali.
Begitu. Bandingkan dengan katakanlah.
Jepang, China, kemudian Amerika.
Sudah bisa mendekati.
Jadi seberapa jauh butuh.
Anggaran kita mendukung.
Kita nggak bergerak nih angka itu.
Dalam 20 tahun terakhir. Jadi butuh.
Waktu yang relatif lama. Tetapi saya kira.
Akan lebih cepat kalau kita.
Memprioritaskan beberapa produk.
Yang masal yang bisa digunakan.
Di dalam negeri, tapi tidak perlu semua lah.
Begitu. Tapi ya itu keberpihakan.
Dari sisi anggaran, keberpihakan dari
Kebijakan dan SDM nih.
Apalagi tantangannya sekarang dari sisi kelembagaan.
Kementerian lembaga semua.
Ditarik BRIN. Semua.
Berfokus di satu lembaga sehingga.
Kebutuhan ataupun rantai.
Birokrasi yang ada karena.
Prioritas KL semua sangat tergantung.
Apa yang dihasilkan oleh Badan Riset.
Dan inovasi nasional kita begitu.
Yang kedua adalah bagaimana.
Ini diterjemahkan oleh industri kita begitu.
Saya kira swasta juga harus.
Didorong untuk bisa berperan.
Produk-produk yang tadi ya.
Dihasilkan, namun harus ada keberpihakan.
Dari proses pengadaan barang.
Barang dan jasa pemerintah begitu, Mas Ferdi.
Oke, Mas Tauhid, kalau untuk
Alur kalau misalnya kita memproduksi.
Sebuah barang begitu ya di dalam.
Negeri, katakanlah oleh industri.
Kecil dan menengah UMKM gitu.
Sebenarnya yang menjadi
Celah untuk misalnya.
Harga atau ada.
Ini juga masih menjadi persoalan kah? Atau
Kalau dikatakanlah untuk UMKM.
Sebenarnya cenderung cair ya, karena lebih.
Pelakunya banyak sekali begitu ya.
Tetapi memang produk.
Sifatnya middle ataupun.
Memang sangat terbatas.
UMKM kita untuk menghasilkan itu.
Kebanyakan baru tahap.
Atau penemuan. Tapi untuk tahap
Bisa digunakan secara massal itu.
Butuh bantuan dan.
Butuh bantuan ataupun butuh.
Fasilitasi pemerintah yang.
Jauh lebih banyak.
Saya kira pada level ini belum sampai pada.
Wilayah monopoli atau.
Oligopoli karena bisa didapatkan secara.
Luas di pasar.
Marketplace itu sangat mudah dilakukan.
Misalnya kita klik traktor ya.
Jabar sangat mudah sekali.
Sangat murah dibandingkan produk dalam negeri.
Dan itu dengan biaya.
Dan waktu satu bulan bisa sampai ke.
Lokasi. Nah, ini yang belum.
Bisa dipenuhi oleh UMKM kita.
Untuk saat ini begitu. Oke, artinya.
Kemudian masih ada persoalan begitu ya.
Baik secara kebijakan, keberpihakan.
Mudah mudahan juga infrastrukturnya.
Juga semakin mendukung termasuk SDM SDM.
Yang akan mengerjakan itu.
Langkah langkahnya apa namanya yang di.
Diterapkan setelah ini bisa.
Meminimalisir untuk bisa.
Mengandalkan produk impor masuk ke.
Dalam Negeri. Mas Tauhid.
Terima kasih. Kita sebenarnya hari ini juga.
Mengundang pihak dari Kemenperin untuk.
Diskusi dengan kita, tapi sampai ini.
Selesai, tidak ada konfirmasi.
Kehadiran tidak apa-apa, mungkin di lain kesempatan.
Terima kasih sekali lagi Mas Ahmad Tauhid Ahmad.
Sudah bergabung dengan kita sore ini.